Ini kenapa Al nggak jadi bawa mobil saya?
Tadi Pak Al dijemput sama Pak Randy, barusan aja berangkat.
Al dijemput sama Randy. Apa Al masih takut karena kecelakaan yang dialaminya?
Aduh, oke kalau gitu. Let's go. Yuk.

Di sini sebulannya berapa ya, Pak?
Ribu sebulan, udah murah tuh.
Kalau cari kontrakan tempat lain, nggak bakalan nemu harga segitu.
Duit gue gak cukup.
Udah, tenang aja.
Ya udah, Be. Sebulan dulu aja ya.
Mau transfer atau cash?
Transfer aja, Dan.
Tapi sebentar, saya telepon pemilik kontrakannya ya.
Ren, kamu udah pulang.
Mama tuh khawatir banget sama kamu, Ren.
Ini sebentar, sebentar, Mama ada telepon.
Ada yang mau kontrak rumah ini.
Cuman dia bayarnya baru sebulan dulu.
Saya mau minta nomor rekeningnya, Bu.
Oh, jadi udah ada yang mau ngontrak, Pak?
Segera saya kirim.
Nomor rekening saya ya, Pak ya.
Mama punya kontrakan?
Ya enggak lah, Ren.
Itu loh tetangga di belakang apartemen kita.
Itu teman mama kan sekarang tinggalnya di luar negeri.